Upaya pencarian dan pengangkatan kapal selam KRI Nanggala 402.
Dengan melibatkan kapal milik Tiongkok.
Yakni kapal militer PRC Navy Ship Ocean Tugnantuo 190.
Serta kapal penelitian Tansuo 2 milik Akademi Penelitian Tiongkok.
Dalam slide proyektor jumpa pers,
Ditampilkan sedikitnya 20 bagian dari kapal selam KRI Nanggala 402.
Termasuk bagian-bagian utama kapal yang telah berhasil terdeteksi.
Di kedalaman 839 meter sebelah utara Bali.
Selain bagian-bagian tersebut,
Satu bagian, yakni bagian badan tekan, masih belum ditemukan.
Bobot bagian kapal yang bertonton menjadi kesulitan utama dalam operasi pengangkatan ini.
Dengan kiraan seling-seling yang dipasang tersebut.
Mereka memperkirakan mampu mengangkat 18 ton.
Mengapa mereka mengkalkulasi ulang?
Tidak mungkin kalau beratnya 18 ton.
Jadi mungkin lebih dari 20 ton.
Sehingga mengapa saat ini mereka masih berusaha untuk memasang seling-seling yang ada.
Dengan penambahan-penambahan seling ada.
Operasi pengangkatan KRI Nanggala 402 ini dilakukan 6 KRI.
Termasuk KRI Rigel.
Bersama dengan tiga kapal laut milik Tiongkok.
Sementara kapal laut beberapa negara sahabat dan tetangga.
Telah meninggalkan perairan utara Bali setelah keberadaan KRI Nanggala ditemukan.
截止今日，深海勇士号潜。
器已进行13次水下作业，基本摸清了。
失事潜艇残骸水下状态，收集了大量。
的图片视频资料，成功打捞出了轻型部件如救生筏等物品，并。
Upaya penyelamatan dan pengangkatan KRI Nanggala 402 diharapkan dapat diselesaikan.
Hingga akhir Mei 2021 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.